Gedung cyber merupakan gedung perkantoran yang banyak digunakan oleh pelaku usaha digital.
Gedung ini memiliki ruang kantor yang dianggap memadai untuk ditempati beragam perangkat internet dan daya listrik yang besar.
Beberapa perusahaan yang berkantor di gedung ini antara lain.
PT IP Teknologi Komunikasi, PT Indo Pratama Cybernet, PT Orion Cyber Internet, Smart Web Indonesia,
PT Telecommunication Software Support Center, Indo Premier Sekuritas, dan 30 perusahaan jasa internet lainnya.
Bagian gedung cyber yang dilanda kebakaran adalah lantai 2 yang ditempati oleh PT Cyber Data Center Internasional.
Sehari setelah kebakaran, sejumlah layanan masih merasakan dampaknya.
Seperti operator Biznet, Marketplace Shopee, perbankan, Bursa Efek Indonesia, hingga layanan tiket online bioskop.
Salah satu pengguna jasa Biznet,
Mengalami putus koneksi internet saat berlangsung virtual customer gathering kliennya pada 2 Desember siang.
Namun teknisi Biznet di lokasi bisa menangani masalah tersebut tanpa memakan waktu lama.
Kami berlangsung eventnya sebanyak 27 event, itu berlangsung selama 2 bulan, dari bulan November sampai Desember.
Providernya sendiri kami di sini menggunakan
Kan Biznet.
ISP utamanya ada di Biznet.
Jadi kalau nggak salah sih sekitar jam 3-an, dan itu langsung terputus seperti itu.
Itu kejadiannya sih nggak terlalu lama, sekitar berapa berapa detikan gitu.
Tapi pada saat setelah koneksi lagi itu hubungannya nggak selancar pada saat sebelum kejadian.
Jadi koneksinya agak sedikit tersendat ya dari segi suara, kualitas.
Gambarnya juga jadi menurun. Gitu.
Petugas dari Pusat Laboratorium Forensik Mabes Polri masih melakukan olah tempat kejadian perkara.
Untuk menyelidiki penyebab kebakaran yang menewaskan dua orang tersebut.
Dan kita hadir di sini dibantu dengan tim dari Laboratorium Forensik Bareskrim Polri.
Untuk mengetahui penyebab dari kebakaran ya.
Karena kemarin kita tidak bisa melaksanakan olah TKP leluasa.
Mengingat asapnya masih cukup tebal.
Tentu kita menunggu asap itu hilang, baru kita melaksanakan olah TKP.
Pada Jumat 3 Desember, sejumlah karyawan tetap menjalankan aktivitas di gedung cyber.
Dalam keterangan tertulis, PT Karya Graha Nusantara selaku pengelola gedung menyatakan.
Bahwa listrik dan pendingin ruangan berfungsi normal, kecuali di lantai 2.
Begitu juga dengan lift barang.
Manajemen akan segera mengaktifkan lift penumpang.
Namun barrier gate di lobi utama belum dapat berfungsi normal.